Meski sempat menuai kontroversi, peraturan pemerintah pengganti undang-undang yang memberi hukuman kebiri bagi pelaku kejahatan seksual untuk anak akan disahkan DPR.
Langkah ini didukung penuh oleh Menteri Sosial dan juga anggota DPR.
Ya, menurut Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa, hukuman kebiri dianggap efektif untuk memberikan efek jera dan pencegahan kejahatan seksual terhadap anak.
Sementara salah satu anggota DPR RI fraksi PKB Ibnu Multazam menyatakan Perpu ini sudah masuk di badan legislatif.
Dan blade ini juga sudah disetujui hampir seluruh fraksi-fraksi di Badan Legislasi.
Mau bilang efektif apa tidak, di Indonesia belum pernah dilakukan. Maka yang kita bisa lihat adalah Korea Selatan, yang kita bisa lihat juga adalah Inggris, yang kita bisa lihat adalah Jerman. Di Jerman, di Inggris sangat efektif sekali. Tindakan hukum yang memang bisa dilaksanakan dan mungkin untuk dilaksanakan. Saya kira saya dari fraksi PKB itu mendukung untuk dilaksanakan Perpu Kebiri itu.
Di samping kami dari Badan Legislasi Nasional itu menginisiasi tentang undang-undang penghapusan kekerasan seksual.